Pangeran, Papa lega banget.
Aku mau Papa balikin mobil, jam tangan, credit card, dan semua fasilitas yang punya aku.
No problem, sayang. Semua barang milik kamu akan Papa kembaliin ke kamu.
Asal kamu ikutin semua omongan Papa.
Itu cewek yang sekarang sedang.
Dekat sama pangeran.
Itu bukannya mahasiswi yang pernah punya kasus bullying sama pangeran ya?
Kenapa mereka kelihatannya deket banget?
Apa hubungan spesial kali?
Untuk sampai saat ini saya belum tahu persis hubungan mereka, Pak.
Kamu awasi terus mereka.
Saya harus balik ke kantor dulu.
Ya, namanya juga hidup.
Kadang ya, kenyataan yang kita harus hadapin itu gak sesuai sama keinginan kita.
Tapi kita harus coba untuk berkompromi sama orang lain.
Supaya kita nggak jadi manusia yang egois.
Dan gue yakin.
Sekeras batu bata.
Tapi pasti hati lo lembut.
Gue bisa denger cacing dalam perut lo udah teriak minta makanan.
Ih.
Siapa juga yang bilang makasih?
Semua orang tua itu pasti mau ngebahagiain anaknya.
Mereka juga punya cara masing-masing buat ngebahagiain anaknya.
Mereka mau yang terbaik buat kita.
Dan percaya sama gue deh.
Gak sedikit loh yang mereka korbanin buat bikin kita bahagia.
Kalau menurut gue sih gak ada salahnya kalau lo coba untuk ngertiin bokap lo.
Ya, namanya juga hidup.
Kadang ya, kenyataan yang kita harus hadapin itu gak sesuai sama keinginan kita.
Tapi kita harus coba untuk berkompromi sama orang lain.
Supaya kita nggak jadi manusia yang egois.
Dan gue yakin, walaupun lo sekeras batu bata, tapi pasti hati lo lembut.
Omongan usus goreng kenapa?
Terngiang terus di kepala gue.
Tak, itu pangeran, Tak?
Lu baik-baik aja kan?
Kok kayak panik gitu?
yakin apaan sih
gue butuh bantuan lo berdua
Jangan macem-macem deh.
Ada sesuatu yang perlu gue omongin.
Lo berdua tenang aja.
Kali ini lo gak akan kena masalah.
Yaudah kalau gitu biar gue aja yang nganter.
Ntar gue susul. Ada satu hal yang perlu gue lakuin.
Yaudah, gue sama Atta tunggu parkiran ya.
Makasih ya buat semuanya.
Lu udah bener-bener yakin mau nemuin bokap sekarang?
Ya gue sebenarnya juga masih bingung.
Daripada gue ngerepotin.
Gue kepikiran terus sama omongan usus goreng.
Itu yang bikin gue mutusin buat ketemu sama papa.
Mel undang kita semua ke ultahnya.
Sama gue juga dong.
Lo dapet undangan juga?
Lo dapet ya?
Lagian males banget gue mau ke sana.
Ya udah, Mama nggak usah khawatir.
Citra bakal datang ke birthday-nya Mel.
Ternyata gue dapat undangan tapi melalui nyokap gue.
Bokapnya Mel tuh investor di perusahaannya nyokap gue.
Ya jadi gitu deh.
tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira

tidak ada yang bisa dikira
tidak ada yang bisa dikira
Rizky dapat undangan juga tuh.
Kok malah lo hapus sih?
Lo gak mau datang?
Ya kalian dateng dong.
Kan udah diundang sama Mel.
Gak enak kalau gak datang.
Lagi pula yang namanya ulang tahun itu gak datang dua kali dalam setahun.
Males banget ke sana.
Gue kan gak diundang.
Kalau lo mau, lo bisa berangkat bareng gue.
Nah gitu dong, Riz. Lo harus berani maju duluan.
Gini aja, kalau lo mau pergi sama Rizky, gue usahain gue juga datang ke acaranya Mel.
Iya, tapi sebenarnya masalahnya bukan cuma gue gak diundang.
Tapi gue juga gak punya bajunya buat pergi.
Dan semua fasilitas yang punya aku.
Semua barang milik kamu akan Papa kembaliin ke kamu.
Asal kamu ikutin semua omongan Papa. Wow.
Papa lakukan semua ini kebaikan kamu sendiri.
Kamu jangan pernah punya pikiran.
Atau gak peduli sama kamu.
Karena dalam hidup Papa,
Prioritasnya adalah kamu.
Kamu mau kan ikutin omongan papa?
Itu baru anak papa namanya.
pangeran mau dateng ke berdiaku
Pangeran mau datang ke birthday aku.

Oke, nanti aku kirimin baju sama buket bunga yang harus pangeran bawa ya.
Soalnya untuk kebutuhan konten juga, Om.
Kita berdua kan harus kelihatan so sweet.
Di sosmed.
pangeran udah siapin kado buat aku

Banget sih.
Kamu udah makan, sayang?
mama tuh sengaja pulang cepet dan berada di rumah aja ya
buat masakin masakan kesukaan kamu
Masakan kesukaan kamu.
Emangnya mama tahu masakan kesukaan aku?
Mama tahu dari Bi.
Tidak.
Kamu kenapa sih?
Kayak ada yang ganggu pikiran kamu.
Biasanya aku juga gini.

Mama tuh pengen banget deket sama kamu.
Mama suka ngiri kalau lihat teman-teman mama bisa dekat sama anaknya.
Mama kan juga pengen begitu.
Kamu gak ngasih kesempatan Mama.
kamu gak ngasih kesempatan mama